Gelar Cak dan Jancuk yang diberikan kepada Capres petahana Joko Widodo saat acara deklarasi dukungan di kawasan Tugu Pahlawan Surabaya pada akhir pekan lalu menuai polemik.
Dilansir Detikcom, sematan cak dan jancuk diberikan oleh pembawa acara Jadi Galajapo saat acara Forum Alumni Jawa Timur untuk Jokowi.
Menurutnya, Ca adalah cakap, agamis, dan kreatif. Sementara Janco kependekan dari jantan, cakap, ulet, dan komitmen.
Kata jancuk sebenarnya cukup akrab di telinga masyarakat Jawa Timur, khususnya Surabaya.
Namun bagi sebagian orang,
Kata ini dimaknai berbeda dan berkonotasi negatif.
Belakangan, panitia menyesalkan gelar yang diberikan secara spontan oleh sang pembawa acara.
Sekretaris Deklarasi Alumni Jawa Timur, Teguh Prihandoko saat dikonfirmasi Detikcom mengatakan,
Pihaknya hanya memberikan sebutan Cak saja tanpa tambahan gelar lain.
Menurut dosen Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Surabaya, Autar Abdillah yang dilansir Detikcom,
Secara kajian linguistik dan historis,
Kata jancuk punya sejarah dan makna yang unik.
Menurutnya, secara linguistik, makna jancuk memang negatif.
Meski penggunaannya bisa bermakna macam-macam, termasuk kekaguman.
Namun saat ditanya apakah pantas tetap menggunakan istilah itu kepada seseorang terpandang.
Meski tujuan awalnya hanyalah singkatan kata-kata.
Autar mengatakan kurang tepat.
Meski sudah ada penjelasan bahwa jancuk yang dimaksud adalah singkatan.
Nyatanya kondisi ini sudah menjadi polemik.
Istilah yang berkonotasi negatif memang seharusnya tidak lagi digunakan untuk acara formal.
Terlebih di masa jelang Pilpres 2019. Mikir. Izin Cak Lontong, mikir. Untuk menyaksikan video